Erik, survei dari Celebes Research Center menyatakan 12,2% pemilih belum menentukan pilihan untuk Pilpres 2019.
TKN Jokowi Ma'ruf mengajak semua pemilih, khususnya millennials, untuk menentukan pilihannya di pemilihan umum 2019.
Erick Thohir menyatakan 58% usia rata-rata masyarakat Indonesia berada di bawah 35 tahun.
Suara-suara generasi muda sangat penting untuk menentukan masa depan bangsa.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.